Dukungan terhadap Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini untuk maju sebagai calon gubernur DKI Jakarta terus mengalir.
Tak hanya dari warga kota Jakarta, dukungan juga datang dari warga Surabaya sendiri.
Mereka meminta warga Surabaya mengikhlaskan Risma memimpin Jakarta.
Dengan membawa poster putih bertuliskan Ning Risma layak Gubernur Jakarta,
Sejumlah warga Surabaya yang mengatasnamakan komunitas masyarakat Surabaya Rek Ayo Rek.
Rabu siang menggelar aksi dukungan untuk Risma sebagai calon gubernur DKI Jakarta.
Aksi yang digelar di samping Monumen Bambu Runcing, Jalan Panglima Sudirman, Surabaya ini.
Merupakan bentuk pemberian restu bagi Risma untuk memimpin Jakarta.
Komunitas ini menganggap dengan segudang prestasi yang dimiliki, Risma dinilai sangat layak.
Untuk memimpin dan membangun kota Jakarta menjadi kota yang lebih baik.
Selama 5 tahun dipimpin oleh Risma dan kemudian Risma juga berhasil.
Membuktikan banyak pembangunan-pembangunan dan saya kira inilah yang kemudian.
Rakyat Surabaya ingin membantu Jakarta supaya Jakarta bisa merasakan sentuhan yang dilakukan oleh Bu Risma.
Menanggapi dukungan tersebut, Wakil Wali Kota Surabaya yang juga Ketua DPC PDIP Surabaya,
Wisnu Sakti Buwana menyatakan, baik Risma, dirinya maupun DPC PDIP menyerahkan
Seluruh keputusan pencalonan Gubernur DKI Jakarta pada keputusan Ketua Umum DPP PDIP Megawati Soekarno Putri.
Perkara Pilgub DKI itu adalah kewenangan DPP partai.
Saya yakin Bu Risma pun juga tidak akan melakukan apa pun kecuali ada keputusan.
Kita tetap konsentrasi untuk bangun Surabaya.
Meski ada warga Surabaya yang mendukung Risma maju menjadi DKI 1.
Namun, tak sedikit pula warga Surabaya yang menolak Risma maju dalam Pilkada DKI Jakarta 2017.
2017 mendatang. Mungkin saya adalah orang pertama yang tidak setuju.
Tetapi saya yakin dengan semua masyarakat Surabaya, khusus.
Jawa Timur tidak akan setuju dengan kondisi ketika Bu Risma akan dicalonkan ataupun mencalonkan sebagai Wagub DKI.
Wacana pencalonan Risma maju sebagai DKI saat ini masih menjadi kontroversi.
Baik Risma maupun DPP PDIP sebagai partai pengusung masih menahan diri.
Namun secara lisan Risma telah menolak dengan tegas pencalonan dirinya menjadi gubernur DKI.
Menantang calon kuat Basuki Cahayapurnama.